Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan
Gelombang pasang maksimum terjadi di pesisir Jakarta.
Sejak 9 hingga 11 Januari 2020.
Meski begitu, gelombang pasang maksimum di pesisir laut Jakarta sejauh ini.
Tidak mengakibatkan banjir ke kawasan permukiman.
Jumat pagi, air laut di Dermaga Kali Adem, Muara Angke, Jakarta Utara.
Sempat naik akibat efek pasang maksimum dan menyebabkan rob di area dermaga.
Air setinggi 15 cm yang menggenangi sejumlah kios di dermaga.
Tidak mengganggu aktivitas pedagang.
Keberadaan tanggul menahan laju air hingga tidak memasuki kawasan permukiman.
BMKG menyatakan ketinggian gelombang pada masa puncak maksimum.
Di pesisir utara Jakarta hanya 0,5 sampai 1,25 meter atau dalam kategori rendah.
Intensitas hujan yang mulai menurun juga berkontribusi pada nihilnya rob.
Yang membanjiri permukiman di Jakarta Utara.
Ini dan.
Kemarin hujan intensitasnya sangat ada tapi tidak terlalu tinggi.
Ditambah lagi cuma pasangnya juga 0,6 ketinggiannya.
Sehingga tidak begitu berpengaruh signifikan pada banjir di Jakarta Utara.
Besok sendiri cuaca masih hampir sama dengan hari ini.
Masih ada di Jakarta sendiri gelombangnya cuma 0,5 sampai 1,5.
Yang perlu diwaspadai adalah perairan selatan.
Jawa, daerah Cilacap, Tasikmalaya itu bisa sampai 1,25 sampai 2,5, Mbak.
Tapi untuk daerah Selat Sunda itu perlu waspada karena sudah menurut analisa kami.
Bisa mencapai 2,5 meter ketinggiannya.